boto tuh biar pilih
bawa kanuan bawa kerurahan
he belum dihantar
itu belum dihantar
Aksi warga menangkap pelaku pada hari Sabtu lalu ini terekam kamera warga.
Dalam video yang beredar di sejumlah media sosial ini, pelaku merupakan seorang perempuan paruh baya.
Menurut keterangan warga, pelaku telah membunuh 8 ekor kucing dengan cara diracun.
Pelaku nekat memburu kucing dan membunuhnya dengan alasan untuk dijadikan obat bagi suaminya yang sedang menderita aspa.
Akibat peristiwa ini, sejumlah warga merasa khawatir dan takut kucing peliharaannya menjadi korban.
Kini pelaku sudah diamankan di kantor Polsek Kalideres, Jakarta Barat untuk dimintai keterangan.
Selamat itu. Di
Bener.
Kata saya, dia bilang kan mau buat piara, ya silakan mau buat piara mah.
Nggak taunya di belakang tuh ponakan saya yang tahu.
Dia bilang, "Cing, itu kucing diambil terus dimasukin lidi."
Di belakang terus banyak.
Orang-orang pada tahu.
Masukin ke LED racun.
Selamat.
Selamat itu dong punya saya satu tuh.
Sempat keracunan tapi?
Iya, justru itu lagi klepek-klepek saya bawa ke sini, ke tempat yang ngeracunin.